Presiden Joko Widodo Rabu sore sekali lagi mengundang tokoh-tokoh ormas dan organisasi Islam ke Istana Negara. Dalam pertemuan itu,
Presiden menyampaikan beberapa hal terkait peristiwa unjuk rasa 4 November lalu.
Didampingi Menteri Agama, 19 tokoh Ormas Islam datang ke Istana Merdeka bertemu Presiden dan Wakil Presiden Yusuf Kala.
Sebelum pertemuan tertutup berlangsung, Presiden Joko Widodo menyampaikan beberapa hal terkait peristiwa unjuk rasa 4 November lalu.
Jokowi menyampaikan apresiasi kepada tokoh agama yang turut membantu mendamaikan suasana demonstrasi.
Dalam pertemuan, Presiden juga kembali menegaskan bahwa tidak akan mengintervensi proses hukum terhadap Basuki Cahayapurnama.
Adapun beberapa ormas atau organisasi Islam yang hadir adalah GP Ansor, Muslimat NU, dan KAHMI.
Saya juga ingin menegaskan sikap saya terhadap aspirasi yang telah disampaikan pada saat itu.
saya sangat menghormati
Saya sangat menghormati dan menghargai aspirasi yang disampaikan.
Saya harap di hari pahlawan ini besok kita bisa tetap bersatu dalam kebinekaan kita.